Saya harus tekenin ke dia kalau saya nggak mau tunangan sama Mel.
Saya tidak pernah lagi memaksa kamu untuk bersama Mel.
Sejak saat itu.
Tapi Om tahu.
Omongan itu cuma sekedar omongan.
Sekarang Putri menjauh dari saya.
Putri maksa saya tunangan sama Mel.
Dan kalau bukan karena Om dan Mel.
Karena siapa lagi, Om?
Satu hal yang harus Om ingat.
Sampai kapan pun, Om.
Masalah apa pun.
Segimanapun Om mau neken Putri.
Saya nggak akan menyerah.
Karena saya akan perjuangkan cinta saya untuk Putri.
Ingat itu.
Put, gue tau lo di dalam.
Please keluar sekarang, Put.
Put, lo gak usah pura-pura.
Gue udah tau semuanya kok.
Biar gue buktiin kalau gue tulus sama lo, Put.
Tolong dong jangan teriak-teriak.
Ini orang emang gak ada punya etika kok.
Saya cuma mau mencari Bu Nawang.
Bu Nawangnya ada kan di dalam?
Bu Nawang sama Putri dari tadi pagi sudah pergi.
Emangnya Putri ke mana, Bu?
Ah, Bu Nawang ke mana?
Mendingan Mas sama bapaknya pergi sekarang juga.
Karena kalian mengganggu tetangga.
Maafin dia, Bu.
Siapa sih yang dari tadi nelpon gue terus?
Nomornya juga gue gak kenal.
Thank you.
di bawah ya bak
Belum, Pak.
ya ya aku engkak hasilkan
aku gak tahu
Sekarang ini tidak tanya jawab seperti biasanya.
Kalau mengerti kenapa? Dari tadi kamu mainin HP kamu terus.
Tidak boleh main HP di kelas saya.
Rizky, lo kenapa sih?
Gue yakin banget, pasti ada yang lagi Rizky pikirin.

Kamu kenapa bengong, Citra?
Lagi mikirin jawaban, Pak.
Lo kenapa sih?
Gue bingung aja.
Soalnya dari tadi ada.
Gak tau nomor gak dikenal nelfon gue mulu.
Ini nomor dari Aussie, ya udah diangkat aja dulu.
Elah, lo kelamaan sih jawabnya.
Yaudah, coba telepon balik dulu.
Siapa tahu penting.
Kalau penting juga pasti dia nelfon lagi.
Emang lo punya saudara ya di Aussie?
Atau kerabat atau teman di sana.
Setahu gue sih enggak.
Jangan-jangan itu telepon dari mantan lo?
Mantan gue itu cuma satu.
Dan sekarang gue gak tahu dia di mana.

Jadi lo beneran punya mantan?
Gue gak nyangka.
Kak, cowok sedingin lo ternyata punya mantan.
Kali aja kan lo bisa dapat kontaknya dari situ.
Gue sih udah lama lost contact sama dia.
Udah lah, gak penting ngebahas masa lalu.
Udah terlanjur sayang ya sama Putri.
Apaan sih terlanjur sayang?
Punya mantan ternyata teman baik gue.
Kenapa sih lo gak bilang-bilang ke gue? Temenan dari kecil loh.
Gue baru tahu.
Ya penting lah, lo kan sahabat baik gue.
Kamu mau kan jujur ke ibu?
Kamu kenapa tiba-tiba minta ibu ikut ke kantor?
Iya, aku mau pastiin kondisi ibu.
Baik-baik aja sampai di kantor.
Kan ibu lagi kurang enak badan.
Yaudah sekarang aku pulang ya, Bu.
Kamu tuh aneh ya.
Iya, tiba-tiba aja kamu minta pulang.
Tadi di rumah kamu maksa maksa ibu untuk ikut ke kantor.
Giliran sampai kantor kamu mau pulang.
Sebenarnya kenapa sih, Put?
Kamu ngindarin pangeran ya?
Kenapa ibu bisa tahu?
Aku gak lagi menghindar dari pangeran kok.
Emang ibu juga gak bolehin aku ketemu sama pangeran.
Kamu diem diem masih kan ketemu dia?
Ibu minta kamu jauhin pangeran.
Karena ibu tuh gak mau kamu menderita, sayang.
Kamu bisa kan jaga kepercayaan ibu?
Pasti ibu makin ngelarang gue ketemu sama.
Pangeran.
pangeran yang lebih keras
Kamu jadi mau pulang gak?
Ya udah kalau kamu mau pulang.
Nanti sampai rumah.
Jangan lupa telepon ibu.
Sebelum pulang boleh kan aku
Ya ampun, Put.
Sejak kapan ibu ngelarang kamu ke toilet?
Ya udah, toilet di sebelah sana, sayang.
Ibu masuk ya.
Bu, semangat kerjanya.
Gue harus pergi ke mana lagi ya?
Pangeran mau nurutin gue.
Buat ngelamar Mel jadi tunangannya.
Sebenarnya ini berat banget.
Tapi gue juga gak punya pilihan lain.
Gue gak mungkin terima telepon pangeran.
Kenapa Om Raymond telepon gue ya?
Atau mungkin Om Raymond mau bahas soal ibu.
Tapi ibu bisa terima gak ya?
Kalau gue masih komunikasi.
Masa tadi nyambung?
Putri, kamu di mana?
Om Raymond nelfon Putri.
Apa sekarang pangeran lagi di rumah Om Raymond?
Dan udah ngelamar Mel.
Put, lo di mana?
Kok lo gak angkat telepon dari gue?
Malah ngangkat telepon dari Om Raymond.
Sama Putri. Saya harus tekenin ke dia kalau saya nggak mau tunangan sama Mel.
Kayaknya pangeran belum ketemu Mel.
Dan Om Raymond akhirnya tahu soal tunangan itu.
Kenapa sih pangeran gak bisa banget jaga rahasia?
Kalau Mel tahu, dia pasti bakal marah banget sama gue.
Putri telpon siapa ya?
Kok kelihatan cemas banget?
Jangan-jangan ditelepon Pak Remon lagi.
Jangan-jangan Putri ditekan Pak Remon dan dia nggak mau cerita ke aku.
Aku harus lindungin Putri.